Kamis malam, Jason akhirnya dijemput pihak keluarga di Puskesmas Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Bocah laki-laki berusia 3 tahun ini dinyatakan dalam kondisi sehat.
Dan rencananya akan dirawat oleh tantenya di daerah Pamulang, Tangerang Selatan.
Lantaran sudah tidak memiliki orang tua.
Pihak keluarga mengakui selama ini Jason memang hanya hidup berdua dengan sang nenek.
Terima kasih banyak dan saya sebagai wakil dari keluarga sangat bersyukur.
Untuk orang tua dari adik ini gimana, Bu?
Tidak ada orang tuanya, jadi terpaksa harus saya yang merawat.
Sebelumnya, Jason dievakuasi petugas pada Kamis siang dari sebuah rumah.
Di Jalan Gambir Anom 2, Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Bocah malang ini ditemukan dalam kondisi rumah yang terkunci bersama jasad sang nenek.
Yang sudah mulai membusuk.
Diduga telah meninggal selama 4 hari.
Mirisnya saat dievakuasi petugas, Jason dalam keadaan kotor tak terawat, bahkan tanpa busana.
Kisah tragis ini terungkap dari kecurigaan warga yang mencium bau tak sedap dari rumah korban.
Setelah kami lakukan pemanggilan terhadap pemilik rumah tidak direspon.
Kemudian kami lakukan pendobrakan.
Setelah kami lakukan pendobrakan, di situ kami menemukan pemilik rumah.
Dalam sudah keadaan tidak bernyawa.
Bersama dengan cucunya berumur 3 tahun dalam keadaan telanjang.
Dan sudah kami evakuasi ke puskesmas untuk dalam menerima perawatan.
Menurut keterangan warga, selama ini sang nenek diketahui menderita TBC.
Dan Jason telah tinggal bersamanya sejak bayi.
Ternyata udah biru, udah hitam, udah bau busuk.
Nah, akhirnya bau.
Di dalam kamar ada siapa aja, Bu?
Ada anaknya, cucunya.
Umur berapa tahun, Bu?
Nah, cucunya itu ada, untung aja masih hidup.
Saya pikir cucunya meninggal.
Karena kan nggak makan 3 hari.
Polisi menduga balita itu dapat bertahan hidup selama berhari-hari.
Dengan mengambil makanan dari lemari es.
Saat ini jenazah sang nenek telah dibawa ke Rumah Sakit Cipto Mangunkusumo.